Karenanya Presiden meminta kepala daerah betul-betul memahami dan memantau angka keterisian rumah sakit di wilayah masing-masing.
Guna mengantisipasi lonjakan kasus COVID-19 terutama pasca libur Lebaran.
Presiden mengaku Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran digunakan sebagai acuan keterisian rumah sakit lantaran bisa menampung banyak pasien COVID-19.
Ini tolong semua gubernur, bupati, wali kota tahu angka-angka ini.
Kalau yang masuk ke rumah sakit banyak, artinya memang harus hati-hati.